Berilah kesembuhan pada anak kami.
Agar dia bisa berkumpul bersama kami lagi.
Saya yang sudah menabrak.

jadi ibu yang menabrak anak saya
Jadi ibu yang menabrak anak saya. Dan ibu yang menyembunyikan anak saya. Sudah 3 minggu ibu ketemu sama anak saya, tapi ibu menyembunyikannya. Iya, Bu.
Ibu.

Berani.
berani beraninya ibu nyembunyikan anak saya
untuk membuat dari
ibu mencintai aku
ibu mencintai aku
Bantu.
Bu.
ibu mencintai aku
ibu benar benar jahat
Jahat, jahat, ibu punya perasaan ibu.
Mas, sudah, Mas, sudah cukup, tenang dulu.
Jangan menyalahkan orang lain, Ma.
Bapak jangan bela dia.
Udah jelas-jelasan ibu ini yang salah, Pak.
Ibu ini sudah menyebabkan Taufan jadi seperti ini. Dan Kamila.
paufan jadi seperti ini
Kenapa?

Kalian berdua benar-benar jahat.
Ma, sudah dong, jangan marah.
Marah begitu, ini bukan waktunya untuk marah-marah, Ma.
Taufan sedang sakit, Ma.
Ini hanya mengacaukan suasana, Ma.
Jadi Tante Laras yang menabrak Tovan.
Kenapa Tante ngelakuin semua ini sih?
Alena, kamu kenal sama dia?
Sangat kenal, Tante.
Tante Laras, kenapa Tante ngelakuin semua ini?
Alena kan pernah nanya sama tante.
Alena pernah nanya tentang pasien yang dirawat di ruang VVIP, kan?
Tapi kenapa Tante jawab nggak
Biar Tante jelasin sama kamu.
Tante tahu Taufan itu pacar Alena.
Tante tahu kan?
Alena itu sangat cinta sama Taufan, Tante.
Kenapa sih Tante tega ngelakuin ini sama Alena?
Kenapa Tante tega ngelakuin ini sama Alena?
Tante gak ada maksud seperti itu, Alena.
Tante tahu kan betapa depresinya Alena waktu Taufan meninggal.
Tante tahu kan betapa takutnya Alena kehilangan Taufan.
Tapi kenapa Tante tega ngelakuin ini sama Alena?
Kenapa sih, Tante?
Alena kecewa sama Tante.
Alena kecewa sama Tante.
Alena kecewa sama Tante.
Alena, kenapa kamu bisa kenal sama dia, Alena?
Memangnya dia itu siapa, Alena?
Tante Laras ini adalah calon istri papi aku.
ibu bener bener keterlaluan ibu
ibu tau alena ini siapa

Ibu tega menyembunyikan semuanya dari Alena?
Ibu coba membohongi dia.
Kenapa, Bu? Kenapa? Ibu
iya kan bu

Sama Alena, kan?
Apalagi Alena pengacara.
Kita semua akan menuntut ibu secara hukum.
Tante tunggu dulu, Tante.
Sebenarnya Bu Laras.
Gak usah kamu belain dia terus.
Ingat ya, Bu.
Pokoknya saya akan bikin perhitungan sama ibu.
Jangan cuma sama ibu ini aja.
Tante juga harus bikin perhitungan sama Kamila.
Dia itu membantu Ibu Laras menyembunyikan Taufan kan, Tante?
Itu tuh suatu tindakan kriminal.
Jadi harus dihukum, harus dipenjara, Tante.
Ma, sudah, Ma.
Mama tenang dulu ya, Maya.
Mama jangan marah-marah.
Taufan sedang kritis, Ma.
Sebaiknya kita berdoa.
Kamila, Bularas.
Bisa kita bicara bertiga.
Tindakan saya ini salah.
Tapi sama sekali saya nggak punya maksud jahat.
Saya nggak tahu siapa Taufan sebelumnya.
Waktu saya menemukan dia.
Saya nggak menemukan identitasnya sama sekali.
Dan Taufan sempat koma cukup lama.
Dan begitu dia sadar,
Dia nggak bisa berbicara.
Karena dia mengalami trauma pada pita suara.

Selama 3 minggu.
Saya memberikan perawatan yang baik untuk Taufan.
Dan saya berharap Taufan bisa berangsur pulih.
Dan setelah Taufan sembuh.

Berniat akan menghubungi keluarganya.
Saya nggak menyangka hari ini kondisi Taufan kembali drop.
saya nggak menyangka hari ini kondisi taufan kembali drop
Fadil, Mila juga minta maaf. Padahal Mila
Udah tahu tentang Kak Taufan beberapa hari yang lalu, tapi.
Tapi Mila nggak punya keberanian untuk bilang sama Kak Fadil.

mama nggak mau pisah lagi dari taufan pa

Iya, Ma. Mama tenang aja.
Harapan yang sama.
tapi kamu malah mampus gua
Aku
tapi kamu pasti setia
tapi taufan buckets hampir dari selam culturallyagne

pokoknya ambius itu
Aku.
Memasangkan cincin ini di jari aku.
Lo harus berjuang di dalam sana, Van.
Kami semua mengharapkan kesembuhan lo.
Hamba mohon padamu ya Allah.
Berilah keselamatan pada Taufan, ya Allah.
Karena keluarganya sangat mengharapkan itu, ya Allah.
Biarlah Taufan kembali lagi bersama keluarganya, ya Allah.
Hamba mohon ya Allah.
Dan berilah hamba kesempatan ya Allah.
Agar hamba bisa menebus dosa hamba pada Taufan, ya Allah.
Bu, insya Allah.
Allah akan mendengar doa ibu ya.
Berilah kesembuhan pada anak kami.
Agar dia bisa berkumpul bersama kami lagi, ya Allah.
Dan berilah kesempatan kedua.
Kami untuk menyatukan keluarga.
Memperbaiki hubungan keluarga kami, ya Allah.
Hanya kepadamu kami memohon.
Kabulkanlah permintaan kami ini, ya Allah.
Jangan pergi.
Tobat.
Jangan pergi, Kak.
Gue mohon, Van.
Kak Topan.
Van, gue mohon, Van.
Aku cinta sama kamu.
Papa.
Semuanya.
Selamat datang, anak muda.
Udah 6 jam kita ada di sini, Pak.
Tapi sampai sekarang belum ada berita tentang Taufan juga.
Mama mau lihat Taufan.
Pa.

Takut dia kenapa-napa, Pa.
Mama mau lihat Taufan.
Sabar ya, Ma.
Allah pasti akan memberikan yang terbaik untuk kita.

Bagus.
tuhan sudah sadar
Taufan sudah sadar.

Hanya satu orang yang bisa masuk.
Itu.
Saya, dokter. Saya.
Ada satu orang yang diminta oleh pasien untuk masuk dan maaf.
Itu bukan ibu.
Pasti kamu, Fadil.
Kamu kan saudara kembarnya.
Iya kan Fadil, Dok?
Bukan, bukan, bukan.
Kalau gitu mungkin Alena, Ma.
Karena Alena pacarnya Tovan.
Satu orang yang diminta oleh Taufan untuk masuk.
Yang bernama Kamila.

apakah kalian eine sama aku ya
Sampai jumpa.
sekali lagi pasti berhenti bekerja selama ini